Ya, Minggu pagi hari ini acara lari bersama mantan pemain Manchester United Teddy Sheringham dalam ajang Red Run kembali digelar.
Ajang Red Run ini diselenggarakan di kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno dan diperkirakan diikuti oleh ribuan peserta.
Oh, dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Ya, selamat pagi Dika. Dika bisa jelasin gimana sekarang keramaian di Red Runs ini?
Udah mulai atau belum dan bisa diceritakan nggak antusias dari para pesertanya sendiri?
hati hati yang mau nyebrang ada pelari
Pukul 6.20 pagi tadi dan diikuti oleh sekitar 5.500 peserta yang termasuk ke dalam tiga kategori, yaitu kategori 3 km untuk family, 5 km dan juga 10 km.
Untuk 5 km sendiri tadi saya sudah melihat ada finisher yang sudah sampai ke titik finish.
Dan acara ini sendiri seperti yang Anda katakan tadi dihadiri pula oleh salah satu pesepak bola dari Inggris yang tentunya saat ini sudah.
Pensiun, yaitu Teddy Sheringham yang merupakan salah satu pemain dari Manchester United dan juga Tottenham Hotspur.
Ia tergabung di kategori 5K atau 5 km bersama dengan mantan pemain tim nasional Indonesia yaitu Samsir Alam dan juga Ryuji Utomo.
Ketiganya sudah bergabung sejak pukul 6.20 pagi tadi dan menunjukkan antusiasme yang sangat tinggi tampaknya dalam mengikuti acara lari.
Yang digelar di Kompleks Gelora Bung Karno sejak pagi hari tadi. Untuk 10 km sendiri diperkirakan baru akan selesai sekitar 1 jam lagi atau sekitar pukul 8 pagi nanti. Acara ini sekali lagi di
Diikuti oleh lebih dari 5.000 peserta atau lebih tepatnya 5.500 peserta, dan nanti juga akan dimeriahkan oleh sejumlah acara, di antaranya adalah penampilan dari sejumlah musisi, di antaranya adalah Naif yang akan tampil pada pukul 10 pagi nanti.
Sarah dan Aldi.
Dika, apakah
Di Sheringham juga nanti akan memberikan seperti coaching klinik begitu kepada para peserta yang hadir pada acara pada pagi ini di sana.
Aldi, informasi yang saya dapatkan adalah bahwa Teddy Sheringham ini akan berada di Indonesia selama 3 hari dan selain akan menjadi bagian dari Red Run ini.
Teddy Sheringham juga akan memberikan coaching klinik pada hari esok atau pada siang nanti.
Saya belum mendapatkan informasi yang benar-benar jelas karena sesi wawancara dengan Teddy Sheringham baru akan dimulai.
Sekitar pukul 9 pagi nanti. Tetapi informasi awal yang saya terima bahwa Teddy akan berada di sini selama 3 hari dan salah satunya juga akan memberikan coaching klinik sepak bola pada anak-anak di Jakarta tentunya.
Teddy Sheringham sendiri kita tahu adalah merupakan pesepak bola asal Inggris yang pernah bergabung di beberapa klub, di antaranya Millwall.
Awal karirnya dimulai di Millwall dan mencetak lebih dari 100 gol, dan cetakan raih 100 gol tersebut menjadikan Teddy Sheringham merupakan salah satu top skor sepanjang sejarah Millwall.
Dan selain di Millwall, Teddy Sheringham juga pernah memperkuat Manchester United di musim 97 sampai tahun 2000.
Dan ini dia tampak di belakang saya Teddy Sheringham akan segera memasuki garis finish tampaknya karena iring-iringan tadi sudah dibunyikan begitu atau sudah diberikan kode bahwa Teddy Sheringham bersama dengan Ryuji Utomo dan juga Samsir Alam akan segera memasuki garis.
Kita akan menantikan seperti apa nanti keterangan resmi dari Teddy Sheringham, bagaimana antusiasmenya dalam kedatangan ia yang kedua kali ke Jakarta dan apa saja agenda yang akan ia ikuti selama berada di Jakarta.
Ya, terima kasih Mahardika Utama yang melaporkan langsung dari Gelora Bung Karno, Jakarta.